Sementara itu, pernikahan yang tak biasa terjadi di Magelang, Jawa Tengah.
Tiga pasang pengantin melakukan pagelaran akad nikah.
Dengan menaiki wall climbing setinggi 3 meter di halaman kampus universitas.
Prosesi sakral pun terjadi saat mempelai pria melakukan akad nikah di depan penghulu dan saksi.
Dengan mas kawin seperangkat alat sholat serta bendera merah putih dan teks proklamasi.
Ratusan tamu undangan pun spontan bersorak saat mempelai pria dengan lancar mengucapkan akad nikah.
Bagi Deddy Rahmadi dan Tamara Fitriana,
Bisa melangsungkan prosesi akad nikah di wall climbing ini menjadi peristiwa yang tak terlupakan bagi mereka. Unik lah, nikah di wall climbing ini paling unik. Ya, deg-degan sih pertamanya, tapi Ya, oke, sip. Mbak, perasaannya gimana?
Acara nikah bareng yang diinisiasi alumni Universitas Muhammadiyah Magelang ini.
Diikuti 17 pasang pengantin dan merupakan salah satu acara.
Memeriahkan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-74.
Nikah bareng ini juga diawali dari ajang golek garwo atau cari jodoh.
Selain digelar di wall climbing, pasangan pengantin lainnya juga menggelar akad nikah.
Di beberapa titik atau spot di kawasan kampus.
Serta studio radio sehingga momen sakral ini tak akan terlupakan bagi pasangan pengantin.
Tim Liputan CNN Indonesia.